Meski kampanye pemilihan presiden masih setahun lagi, sejumlah nama mulai memasuki bursa calon presiden.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo termasuk salah satu yang dilirik partai politik.
Sejumlah partai mulai berebut meminang Gatot untuk maju di Pilpres 2024.
Bahkan ada yang belak-belakan menggelar karpet merah agar Gatot bergabung setelah purna tugas pada Maret mendatang.
Pemilu Presiden 2019 memang masih jauh, namun bursa kandidat mulai ramai.
Selain Presiden Joko Widodo yang dipastikan maju kembali,
Panglima TNI, Jenderal Gatot Nurmantyo, merupakan salah satu yang mencuri perhatian sejumlah partai.
Meski diwarnai kontroversi, profil Jenderal Gatot ternyata dipertimbangkan oleh parpol untuk meramaikan Pilpres 2019.
Golkar, PKS, dan Nasdem. Bapak Ibu sekalian,
Bahkan secara terbuka menggelar karpet merah jika Gatot memilih jalan politik setelah ia pensiun pada Mei 2018.
Panglima TNI adalah salah satu kader bangsa ya, yang punya kompetensi yang tinggi.
Yang menurut aturan TNI, pensiunnya di usia 58 tahun.
Itu masih sangat produktif, ya, masih sangat energik untuk seorang yang sekaliber jenderal bintang 4 gitu.
Partai Amanat Nasional menilai Jenderal Gatot patut dipertimbangkan.
Namun PAN mengingatkan agar Gatot tetap bertanggung jawab menjaga netralitas TNI sampai masa jabatannya berakhir.
PAN mengimbau agar Gatot menahan diri sampai pensiun dan tidak tergoda terjun ke politik.
Jadi saya pikir itu juga harus kita pertimbangkan.
Jangan sampai manuver dan sikap Dian Agatha selama ini justru.
Pada akhirnya membuat kita melakukan setback terhadap berbagai kemajuan demokratis yang sudah kita capai itu.
Dalam perayaan HUT TNI ke-72, Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo kembali menegaskan bahwa politik TNI adalah politik negara.
Pada berbagai kesempatan, Gatot selalu mengelak jika manuvernya dikaitkan dengan rencana terjun ke politik untuk meramaikan Pilpres.

ingin kept out